Hari ini guru berinisial TS langsung dinonaktifkan dari jabatannya sebagai guru bahasa Inggris.
Pihak sekolah menilai guru TS terbukti mengirimkan chat berkonten pornografi kepada siswinya.
Status guru TS yang sudah mengajar 2 tahun di SMPK Penabur Kelapa Gading sudah ditetapkan sebagai tersangka oleh polisi.
TS dinonaktifkan dari posisi guru studi bahasa Inggris di SMPK Penabur Kelapa Gading, Jakarta Utara.
TS terbukti mengirimkan chat berkonten porno kepada salah satu muridnya.
Orang tua murid yang mengetahui adanya chat ini langsung melapor ke Polda Metro Jaya.
Penonaktifan guru TS ditegaskan dalam konferensi pers sekolah BPK Penabur, Jakarta, Senin pagi.
Ada di kepolisian dan tidak ada di kita. Dan kita sukses dalam peraturan kami untuk kami segera menyelesaikan masalah ini. Begitu. Kenapa? Dinonaktifkan.
Bagi Anda, para orang tua, informasi ini semoga bisa menjadi pengingat agar lebih waspada mengawasi penggunaan ponsel pintar anak-anak Anda.
Di Kelapa Gading, Jakarta Utara, seorang guru diamankan polisi karena mengirimkan pesan instan berkonten porno kepada murid-muridnya.
Ajarilah anak Anda untuk lebih waspada dalam menggunakan ponsel pintar mereka.
Seorang guru SMP berusia

Ditangkap pihak kepolisian setelah dirinya diketahui mengirimkan pesan instan berisi konten porno kepada salah satu murid kelas 9.
Guru bahasa Inggris yang mengajar di SMPK Penabur Kelapa Gading, Jakarta Utara ini.
Diduga mengirimkan pesan instan porno tersebut menggunakan aplikasi chatting Line.
Meski sudah diingatkan oleh korban, namun pelaku tak mengindahkan peringatan itu.
Kepolisian hingga kini telah memeriksa 4 siswi atas kasus ini.
Dilansir dari detik.com, Kasubdit Jatanras Ditreskrimum Polda Metro Jaya AKBP Hendy F. Kurniawan mengatakan,
Pihaknya berencana mempertemukan pihak sekolah dan orang tua murid dengan pendampingan kepolisian.
Tidak hanya dari orang tua dan kepolisian.
Aksi TS sendiri menerima kecaman dari Komisi Perlindungan Anak yang berencana akan memonitor secara langsung kasus ini.
Atas perbuatannya, pelaku disangkakan dengan pasal berlapis.
Yaitu Undang-Undang Perlindungan Anak.
Serta Undang-Undang ITE.